7 tahun telah berlalu, ledakan kilang minyak Montara masih menyimpan tanda tanya.
Terjadi di lepas pantai Australia, tragedi ini diyakini telah mencemari perairan Nusantara.
Seandainya tidak ada Montara kemarin, saya sudah menyatu lagi dengan laut.
Saksikan spesial program Jejak Petaka Tragedi Muntara.
Sabtu 4 Maret jam 3 sore di CNN Indonesia.